Sementara dua calon wakil gubernur Jawa Timur, Emil Dardak dan Putih Guntur Soekarno,
Selasa siang kampanye dengan mengunjungi sejumlah pasar tradisional di Kota Malang.
Mereka saling beradu konsep penataan pasar tradisional demi mendapat simpati pedagang.
Didampingi sejumlah petinggi Partai PDIP Jawa Timur.
Putih Guntur Soekarno mengunjungi pasar tradisional Oro-Oro Dowo, Kota Malang.
Di pasar ini, Putih menyampaikan konsep penataan pasar tradisional disebut pasar sehat.
Pasar sehat ini mengutamakan fasilitas dan kebersihan pasar.
Sehingga para pembeli merasa nyaman untuk berbelanja di pasar tradisional.
Terkait banyaknya minimarket yang berdekatan dengan pasar tradisional.
Putih berjanji akan memperketat regulasi sehingga pasar tradisional dapat terlindungi.
Tentu itu regulasinya harus kembali kepada pemerintah kota, kabupaten.
Bagaimana kemudian perda-perdanya itu dapat memberikan keberpihakan kepada para pedagang-pedagang kecil.
Bagaimana kemudian perdanya itu juga memberikan peluang dan ruang yang sangat baik untuk pasar-pasar tradisional.
Sementara itu, Emil Dardak yang didampingi istrinya Arumi Bachsin.
Mengunjungi pasar besar Kota Malang.
Di pasar yang pernah terbakar 2 tahun lalu ini.
Emil juga menyampaikan gagasannya tentang pengelolaan pasar tradisional.
Pasar tradisional harus lebih tertata.
Mulai dari alur distribusi barang hingga kenyamanan pembeli.
Sementara untuk minimarket,
Emil akan mengintegrasikan dengan pasar tradisional sehingga tercipta iklim usaha yang mendukung.
Ia mencontohkan di beberapa tempat wisata.
Minimarket dan pasar tradisional justru saling melengkapi dan tidak saling mematikan.
Kalau pasar tradisional saya sudah bekerjasama dengan Kementerian Perdagangan, kita.
Sekarang kita sudah mengembangkan pasar.
Tentunya ada SNI. Ada.
Pergerakan barang, penempatan antara pasar basah, zonasi, dan sebagainya.
Sebelumnya, Emil Dardak juga mengunjungi Pasar Lawang dan sentra industri tempe di Sanan.
Sementara Putih, usai berkampanye di Pasar Oro Oro Dowo.
Baru kemudian mengunjungi sentra industri tempe di Sanan.